Komisi Pemberantasan Korupsi kabarkan menetapkan mantan kuasa hukum Setya Novanto Fredrich Yunadi dan dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau Dr. Bimanesh Sutarjo sebagai tersangka.
Keduanya menjadi tersangka kasus perintangan penyidikan korupsi KTP elektronik dengan tersangka Setia Novanto.
Mengutip detik.com, Ketua Tim Hukum DPN Peradi, Saprianto Reva, yang merupakan kuasa hukum Fredrich mengungkapkan,
Nama Bimanesh ada di dalam surat pemberitahuan dimulainya penyidikan atau SPDP yang ditujukan KPK kepada Fredrich.
Bimanesh merupakan dokter yang menangani Novanto ketika insiden kecelakaan mobil Toyota Fortuner menabrak tiang listrik di Permata Hijau 16 November lalu.
KPK dijadwalkan menggelar konferensi pers terkait penetapan tersangka Fredrich Yunadi dan Bimanesh Sutarjo sore ini.
Dan saat ini saya sudah tersambung melalui telepon dengan Sekjen Ikatan Dokter Indonesia, Dr. Adib Khumaidi. Selamat sore, Dr. Adib.
Selamat sore, Mbak Putri.
Dokter, apakah sudah mendengar informasi soal penetapan tersangka ini?
Sudah, saya juga sudah koordinasi dengan teman-teman di KPK juga.
Jadi memang ada betul penetapan tersangka, apa tanggapan IDI kemudian?
Ya, jadi terkait dengan
Hal ini, tentunya kita harus melihat dari dua aspek sebenarnya.
Satu aspek yang terkait dengan bahwa ini sudah menjadi komitmen bersama antara IDI dengan KPK di dalam penegakan tindakan korupsi.
Sehingga itu muncul di dalam kerangka pada saat kita membuat ada second opinion.
Kemarin yang sudah kita lakukan bersama dengan KPK.
Yang kemudian tentunya ada tanggung jawab tugas daripada KPK di dalam penegakan tindakan korupsi.
Ini sesuai dengan undang-undang.
Maka tentunya KPK sebagai aparat hukum yang terkait dengan hal ini.
Kalau memang itu ada dugaan dugaan yang dianggap itu melindungi, pasti akan melakukan langkah langkah hukum terkait dengan hal ini.
Nah, apakah kemudian sekarang teman sejawat kami ini terkait dalam konteks dia pelanggaran di dalam pidana umum?
Sesuai di dalam undang-undang tindak pidana korupsi.
Di dalam dianggap.
Atau merintangi terhadap penyidikan.
Ataukah ada hal-hal yang dianggap merintangi dalam konteks pelayanan keprofesian.
Sama kami ini sebagai dokter.
Karena kalau kita bicara sekarang konteksnya itu adalah di dalam pelayanan keprofesian.
Bahwa si dokter tersebut dianggap itu melanggar standar pelayanan.
Melanggar standar etik.
Maka itu sebenarnya.
Kewenangan ada di tingkat organisasi profesi dalam hal ini.
Ikatan Dokter Indonesia.
Nah, ini yang kita belum.
Masih belum jelas soal itu ya?
Karena proses di internal kami pun juga sudah kami lakukan.
Terkait dengan klarifikasi.
Terkait dengan dugaan-dugaan yang dianggap bahwa ada pelanggaran etika.
terhadap kasus ini
evaluasi itu sudah di
masih masih berproses berarti di id ya
masih di dalam proses penyidikan
masih di dalam proses penyidikan
Masih berproses berarti.
Di ID ya. Tapi artinya.
Tapi artinya memang ada permintaan.
Proses seperti itu bagaimana?
Apakah memang ada permintaan dari KPK?
Tolong minta kepada ID karena memang bekerja sama kan.
Apakah KPK meminta kepada IDI atau bagaimana?
Tanggung jawab dari organisasi profesi sebenarnya.
Tanggung jawab dari IDI.
Pada saat kemudian ini sudah menjadi isu nasional.
Kemudian ada secara lisan bahkan.
Maka menjadi tanggung jawab kita bersama dengan
Kita punya namanya Majelis Kehormatan Etik.
Maka kita Majelis Kehormatan Etik Kedokteran langsung melakukan proses.
Terkait dengan hal itu.
Berapa lama prosesnya biasanya, Pak Adib?
Karena ini sejak November.
Sekarang sudah Januari.
Sudahkah ada hasil dari evaluasi yang dilakukan Majelis Kehormatan Etik itu?
Ya, kalau hasil berarti kan harus ada klarifikasi dari pihak lain.
Klarifikasi dari teman sejawat tadi.
Kita sudah melakukan proses penggalian juga.
Tapi kan perlu kita cross check dengan klarifikasi klarifikasi dari pihak-pihak lain yang terkait. Nah, ini.
Yang masih di dalam proses penyidikan.
Terkait dengan apakah ada dugaan pelanggaran etik atau tidak.
Nah, tetapi tentunya terkait dengan hal ini.
Akan lebih baik bagi kami tentunya.
Pada saat kemudian KPK menganggap ada penghalangan atau merintangi terhadap proses penyidikan.
Yang itu terkait dengan pelayanan keprofesian.
Maka saya kira nanti KPK pasti akan berkoordinasi dengan IDI.
Untuk meminta izin.
Memberikan keterangan ahli.
Apakah ada prosedur prosedur SOP standar yang itu dianggap bisa menghalang halangi dalam proses penyidikan.
Terakhir Pak Adib, apakah akan memberikan pendampingan hukum kepada Dr. Bimanesh Sutarjo?
Ya, jadi tadi itu dua konteksnya itu.
Apakah ini terkait dengan dianggap ada pelanggaran pidana umum?
Kalau pelanggaran pidana umum tentunya itu adalah kewajiban atau hak warga negara.
Ya, tapi kalau itu kemudian terkait dengan pelayanan keprofesian.
Dan dari internal kami.
Dianggap bahwa itu ada proses proses yang masih on the track sesuai dengan SOP dan standar etik.
Maka menjadi kewajiban kami juga nanti harus melakukan proses pendampingan terhadap anggota kami.
Terima kasih Pak Adib Humaydi.
Kami akan terus menunggu perkembangan keterangan terbaru dari Ikatan Dokter Indonesia.
terima kasih pak adip